Emang gak bisa makan sendiri?
Jadi Kiki baca tulisan itu?
Saya nggak bermaksud sengaja untuk nggak bilang sama bapak.
Kiki kerja sama saya sudah lama.
Itu banyak tahu tentang rahasia saya.
Saya nggak mungkin pecat Kiki.
Apa pun itu cerita sama saya.
Apalagi menyangkut tentang saya, Andin, dan keluarga saya.
Jangan pernah sembunyikan lagi sama saya.
Ya udah kalau gitu saya.
Mau balik lagi ke kantor ya, Pak.
Kamu beneran bisa sendirian?
Aku kan naik taksi.
Dia itu orangnya bisa bikin orang itu terpojok.
Jadi mama jangan sampai kepancing ya, Ma.
Mama jadi deg-degan deh.
ibu sarah ya
Udah, Mama duluan ya, sayang.
Gue masih bingung.
Kamu.

sampai jumpa lagi
Iya.

jadi nggak akan hampir
Ya Allah, kenapa lokasinya bisa deketan begini ya?
Gimana kalau sampai papa ngeliat aku ada di sini?
Atau Papa ngeliat Erlangga?
Papa kan pasti di sana sibuk.
Papa pasti ketemu banyak tamu di sana.
Jadi papa nggak mungkin ngeliat aku ada di sini.
Dulu.
Kenalin, ini temen aku namanya Angga.
Oh iya, tante mau pesan apa? Makan, minum mungkin?
Tante Sarah kok kayaknya tegang banget ya?
Harusnya kan dia santai.
Tante maaf ya aku jadi nyuruh tante ke sini.
Sebenarnya ada yang mau kita tanyain sama Tante.
Pada saat kejadian kematian Roy itu.
Apa Andin masih sering berhubungan dengan Roy?
Tante kurang tahu pasti sih.
Cuma kalau dilihat dari backgroundnya kan memang.
Dulunya mereka pernah berpacaran.
Tapi sebelumnya saya minta maaf nih, Tante.
Roy sama Andin itu mereka putus karena Roy selingkuh.
Setelah Andin diselingkuhi.
Andin masih mau deket dengan Roy.
Dan setahu saya posisinya Andin sudah punya suami.
Dulu Nino sama Andin pernah nikah.
Ngantri banget lagi.
Ini ngantri banget ya?
Iya Pak, ini antriannya panjang banget, Pak.
Ada toilet lain nggak deket sini?
Nah, kalau Bapak mau, di sebelah kafe ini ada kafe juga, Pak.
Bapak bisa menggunakan toiletnya, Pak.
Namanya Makau Cafe, Pak.
Yaudah saya ke sana deh ya.
Situasinya memang agak sedikit membingungkan.
Waktu Andin masuk penjara, kondisi Nino pada saat itu benar-benar hancur.
Pada saat itulah.
Elsa yang cukup banyak memberikan perhatian kepada Nino.
Tapi sebenarnya memang bukan hal yang aneh.
Karena sebelum Nino menikah dengan Andin.
Nino sudah pernah dekat sama Elsa.
Jadi bukan hal yang sulit bagi mereka untuk bisa kembali dekat.
Sampai akhirnya setahun kemudian.
Mereka memutuskan untuk menikah.
Lebih baik aku cepat pulang aja deh.
Nanti aku malah bingung gimana jawabnya.
Yang penting aku udah kasih mereka informasi yang tidak menyudutkan Elsa.
Gak apa-apa ya kalau tante harus pamit.
Karena tante masih ada acara yang lain.
Saya ingin terima kasih atas waktunya, Tante.
Maaf ya aku jadi ngerepotin.
Mungkin kalau next time kalian masih butuh tante.
Soalnya saat ini Om lagi lumayan cukup sibuk.
Takutnya nggak bisa.
Oh, boleh, boleh, Tante.
Aku boleh minta nomor tante?
Makasih Tante ya.
Ya udah kalau gitu tante pamit dulu ya.
kalau begitu gue bayar dulu ya
Mama kok di sini?
Abis ketemu siapa di dalam?
Tadi kan aku mau nemenin Elsa ketemu sama Nino.
Terus Nino maunya ketemu sama Elsa berdua aja.
Ya udah, jadi aku duluan ke sini.
Aku kan mau ke coffee shop kamu supaya bisa nemenin kamu, Pa.
Tapi kan coffee shopnya di situ, bukan cafe ini.
Tadi aku tuh mau ke toilet.
Terus aku pikir kan kalau di coffee shop kamu itu pasti rame karena baru pembukaan.
Aku mampir ke sini dulu.
Tadi emang rame sih toiletnya.
Makanya Papa juga mau numpang toilet di sini.
Bentar ya, Papa ke WC dulu ya.
Aduh, Papa nggak boleh masuk ke dalam.
Nanti kalau papa ketemu Michelle sama Angga malah gawat.
Ma, Ma, Ma, tunggu dulu, Ma.
Mama yakin di sana toiletnya rusak?
Tadi tuh aku mau pakai toilet di sana juga, terus nggak jadi.
Makanya kamu ngapain ke sana? Udah mendingan kamu ngantri di toilet kafe kamu ini aja, ya.
Iya, Ma. Tapi jangan tarik-tarik begini juga dong, Ma.
Yaudah, Papa ke WC dulu ya.
Oh, untung tadi papa gak jadi masuk dan gak ketemu sama Michelle dan Angga.
Aduh, lega aku.
Semua aplikasi udah dibuka, tutup, buka, tutup.
Udah mati gaya nih, udah gak tau lagi mau ngapain.
Ya, masuk Mir.
nih gua beli
nih gua beli
Hehehe.
nih gua beli
Nih.
nih gua beli
Bawain makan siang buat lo.
Nanti kalau udah selesai, panggil gue, oke?
Cuma agak sedikit mati gaya aja.
Ya lu tau lah.
Gue orangnya gak bisa diem kan.
Apa-apa kerja, kerja.
Dan hari ini gue gak dibilang kerja sama Mas Al.
Ya udah sih.
Ini tuh lo lagi dimanjain sama laki lo.
Harusnya lo seneng.
Udah dong, gak usah cembelut.
Sekarang lo makan.
Ntar sopnya keburu dingin.
Kalau udah kelar panggil gue.
Selamat makan, Bu Andin.
Apa Rena pernah tahu temennya Rena di panti ada yang bernama
Gue baru ingat sesuatu nih.
Jadi kemarin tuh Pak Nino datang ke sini, ketemu sama Rena.
Terus Panino nanya sama Rena, ada nggak temen di pantinya itu namanya Nindi?
Oh ya, Ndin, gue baru ingat sesuatu nih.
Jadi kemarin tuh Pak Nino datang ke sini, ketemu sama Rena.
Ada nggak temen di pantinya itu namanya Nindi?
Lu serius? Mas Nino bener-bener nanya soal Nindi?
Serius, Nindi ditanya.
Setahu gue kan Nindi itu nama almarhumah anak lo.
Terus waktu itu lu juga pernah bilang.
Kalau mantan suami lo itu Panino.
Anaknya udah meninggal.
Oh iya, gue lagi bikin air jahe buat lo.
Bentar ya, gue cek dulu di dapur.
Ini maksudnya apa sih?
Dan kenapa dia menanyakan soal Nindi?
Ya.
Kamu kenapa sih?
Lu perhatiin gak sih tadi?
Mukanya tuh tegang banget.
Emang aku perhatiin.
Tante Sarah tuh kayak nggak relax gitu.
Gue tuh sekarang jadi ngerasa ada sesuatu yang aneh deh.
Kamu tuh ngapain sih?
Ya mungkin Tante Sarah tegang itu.
Karena memang dia harus mengingat masa-masa yang berat.
Apalagi kejadian dulu Andin di penjara.
Pasti itu sangat berat.
Buat keluarganya enggak?
Nanti kapan-kapan kita atur waktu lagi ketemu sama Tante Sarah.
Kalau perlu sama.
Om Surya juga.
Jadi gimana, Sa?
Apa kamu sudah setuju?
Mau mengakhiri semua kebohongan kamu.
Dan mengakui semuanya.
Sekarang aku pengen tahu dulu sama kamu.
Kamu tuh masih aja mikirin anak itu.
Dari awal aku udah kasih tahu.

Lagian apa hubungannya sih?
Pernikahan kita sama anaknya Mbak Andin?
Mempertahankan rumah tangga ini.
Bukan di atas kebohongan kamu selama ini.
Kalau kamu tidak mau jujur.
Masih mau bertahan dengan kebohongan kamu.
kalau kamu tidak mau jujur
Aku rasa pilihan terbaik emang.
Bapak yang punya mobil Fortuner.
Warna putih dengan plat B 1.
Iya benar, ada apa?
Ada mobil lain yang parkir di depan mobil Bapak mau keluar.
Yaudah, saya ke parkiran. Makasih.
aku tunggu bentar
Iya, Pak Bos.
iya pak bos
Makanan ke Andin.
Oh udah, baru aja saya anterin makan siangnya Andin.
Dia udah makan?
Harusnya sih udah, Pak Bos.
Dia bisa makan sendiri nggak?
Harusnya juga itu bisa sih Pak Bos.
Tapi kalau Pak Bos suapin kayaknya bisa juga.
Betul itu, Kiki setuju tuh, Mas Al.
Mas Al nyuapin Mbak Andin kan biar ya mesra-mesraan gitu.
Iya, bener banget.
Daripada Pak Bos makan sendirian di sini kan ya sepi banget.
Jadi Pak Bos suapinnya satu buat Pak Bos, sesuap lagi buat Andi.
Aduh, indah banget kita juga ngeliatnya.
Kalau enggak tangannya gini nih, Mbak. Tuh, begini begini.
bisa begitu juga
Rena kayaknya udah mau pulang sekolah.
Oh, Mas, pohon di taman belum ditebang.
Mas Nino kenapa sih?
Dia kenapa harus nanya kayak gitu sama Rena?
Dan dia kenapa menanyakan Nindi?
Apa yang dia maksud itu nih?
Nindi.
nindi ini mah pake juga
Lebih baik aku tanya dia aja deh.
Gak usah mikir macem macem dulu.
Karena Mbak ingin menanyakan sesuatu.
Mas Nino main ke rumah dan main sama Rena.
Sama Mbak kalau.
Mas Nino menanyakan sesuatu sama Reina.
Dia menanyakan soal.
Apa Reina kenal sama Nindi?
Di panti asuhan.
Makanya Mbak bingung.
Itu maksudnya apa ya?
Nino tanya begitu ke Reina.
Rasa penasaran Nino udah kelewatan dan makin membahayakan posisi gue.
Nino tanya soal Nindi ke Rena.
Rupanya Nino makin giat mencari tahu soal keberadaan anak Andin.
Soalnya dulu gue sama Nino itu emang mau hampir adopsi anak yang namanya Cindy.
Oh gitu, jadi Mirna cuma salah denger aja nih.
Yaudah deh, gue masih ada urusan. Teleponnya nanti lagi aja ya. Bye.
Ngapain kamu? Telepon siapa?
Itu tadi aku nelfon Mas Nino.
Aku ingin menanyakan sesuatu sama dia.
Tadi Mirna tuh cerita sama aku.
Kalau Mas Nino menanyakan sesuatu sama Rena.
Dia tanya apa Rena kenal sama namanya Nindi.
Di panti asuhannya dia yang kemarin.
Tapi karena Mas Nino lagi sibuk yang kata.
Elsa, Elsa bilang sih katanya Mirna itu salah dengar.
Sebenarnya namanya itu bukan Nindi, tapi Cindy.
Mas, kan kamu dulu deket ya sama anak-anak di panti asuhan itu, emang ada yang namanya Cindy?
Setahu gue gak ada sih yang namanya Cindy.
Itu pasti alasannya Elsa.
Ada yang namanya Cindy.
Anaknya lucu, cantik.
Udahlah makan sana.
Biar nggak mikirin yang aneh-aneh.
Emang gak bisa makan sendiri?

Kamu juga nyuapin.
Apa kebanyakan?

Handphone saya sita supaya kamu nggak mikirin aneh-aneh, nggak overthinking. Habisin, habis istirahat. Mas.
Mas, tangan aku sakit.
Handphone disita, nggak boleh ke mana.

Apa Elsa udah kasih tahu Nino kalau Rena itu anaknya Andin?
Sama masakan emak Uya. Uya makin yakin kalau Ayang Kiki itu jodoh Uya.
Lo gak kapok muka lo kejedot sama kaca no, hah? Masih aja lo ngaku-ngaku. Udah deh, Kiki itu udah punya orang, ya.
Udah punya Pak Nino.
Dengerin.
Udah punyanya.
Pak Bos telepon gue.
Angkat udah angkat.
Mirna ke ruangan saya sekarang ya.
Gue disuruh ke ruang kerjanya Pak Bos.
Ya udah buruan sono, ntar kena samber lu.
Ya ntar dulu, gue bikin salah apa ya, Ki?
Perasaan gue adem-adem aja.
Atau jangan-jangan di makanannya Mbak Andin yang tadi Mbak Mirna anterin.
Ada rambutnya. Atau kalau enggak ada ular sayur.
Atau enggak ada kecoanya. Terus habis itu Mbak Andin lapor ke Mas Al.
Abis itu makanya Mas Al langsung manggil.
Ya kan yang masak elu, ngapa jadi gue yang dipanggil?
Udah buruan sono, ntar kesamber.
Permisi, Pak Bos.
Ada apa, Pak Bos?
Apa benar Nino sempat bertanya ke Rena soal anak yang bernama Nindi?
Atau sebenarnya kamu salah dengar, itu bukan Nindi tapi Cindy.
Maaf ya, Pak Bos.
Kalau saya rasa sih saya nggak salah dengar.
Pak Nino itu nanyanya Nindi, bukan Cindy.
Rena ditanyanya sama Pak Nino.
Tadi Nindi atau Cindy gitu, Pak.
Sebenarnya saya juga agak heran sih.
Kok Pak Nino nanya begitu ya sama Rena?
Jangan pernah membahas masalah ini dengan siapa pun yang ada di rumah ini.
Aduh, ada apa lagi sih ini?
Kayaknya ada sesuatu nih soal Nindi.
Kagak mungkin Pak Bos sampai kasih peringatan gini ke gue.
Pusing amat ya gue ya sama drama rumah tangga pasangan Pondok Pelita ini.
Gue ikutin aja deh maunya Pak Bos.
Yaudah, keluar.
Permisi, Pak Bos.
Mbak Mir.
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
ya udah keluar
Betul.
ya udah keluar
Gigi. Lu.
ya udah keluar
Dah. Gue.
ya udah keluar
ya udah keluar
Saya minta.
Sama kamu.
Jangan.
Pernah membahas.
Bahas masalah.
Apa sih? Pak Bos tadi cuma bilang, ah nggak enak kok ngomong sama kalian berdua.
Ih, Mbak Mirna mesti kayak gitu deh. Ojo kentang ngomong.
Lah ngomong lah.
Tadi Pak Bos bilang katanya gue mau dinaikin gajinya sama Pak Bos.
Lah, kok naik gaji nggak sama-sama? Kan Uya sama yang Kiki juga mau sekalian.
Uya juga mau naik gaji. Bukan gitu ayang Kiki?
Betul. Kok Mas Al kok pilih kasih sih?
Mbak Mirna kan lebih dulu kita kerja di sini ya daripada Mbak Mirna ya.
Betul lah yang Kiki. Tumben kita kompak ya.
Ya mana gue tahu.
Ya jangan protesnya ke gua. Protes sana sama Pak Bos atau gue bilangin sama Pak Bos nih.
Lo berdua mau naik gaji juga?
Kenapa sih kayak gitu?
Kayak nggak tahu masalah aja sih. Nanti yang ada kita diserang lagi.
Betul, gue juga ogah. Boro-boro naik gaji. Yang ada juga gue kagak gajian bulan ini.
Maafin gue ya Demplon, Uya.
Gue jadi kepaksa ngebohongin lo berdua dah.